Kelihatan. Iya, Rum. Kebetulan nih Naramadi ada. Ntar sekalian dah Naramadi yang bayar ya.
Iya, Bah. Iya, Bah. Emangnya Abah, Umi sama Rum dari mana sih? Kok nggak bilang sama saya kalau
Mau ke mana-mana kan bisa saya anterin. Kagak ke mana-mana sih sebenarnya. Cuman rutinitas bulanan.
Ke panti asuhan ya, Bah ya. Biasa deh, sebulan sekali.
Seneng banget dah waktu Abah doain si Rum sama si Rahmadi, ngeliat si emak mukanya wah kayak begitu deh.
Mukanya tuh, Bah, merah kayak orang habis ditampar. Abah juga yang lihat Surobi nih, kayak orang kagak.
Napas Mi, langsung pucet wajahnya. Biar dia nyaho tuh orang-orang ngelihat kita bakal.
Ngawinin si Rumana sama si Rumani. Iya Mi, Rahmadi kan bukan.
Tandingannya Robi. Mana lagi kaya, tajir, tongkrong juga nggak tanggung-tanggung. Segalanya.
Lebih Mi. Pastinya, Bah. Kagak malu-malu ini, Bah. Bakal jadi mantu kita. Iya. Ya pasti dong. Umi yakin.
Pasti si emak sama si Robi kagak bakal tidur. Dia mikirin bagaimana caranya ngerebut si Rum lagi.
Buat si Robi. Pokoknya kita kagak kasih celah lagi, Mi. Pastinya lah, Bah.
Mbak Rere selalu ada di samping Bang Robi. Sampai acara keluarga Bang Haji Sulam aja, Mbak Rere ikutan.
Apa Mbak Rere emang udah sedekat itu sama keluarganya Bang Haji?
Tatapan Bang Robi, tatapan penuh cinta ke Rum. Rum jadi yakin banget kalau Bang Robi itu emang masih.
Mencintai Rum. Tapi.
Tapi kenapa Bang Robi tega banget sama Rum? Lebih senang ada di dekat Mbak Rere dibanding Rum. Kenapa?
Iya, lu ngelamun sih.
Jadinya kaget deh gue tepok segitu aja.
Udah, sekarang lu mendingan bantu Rere ya sama abang lu ya.
Bantuin itu nasi kotak yang baru kita beli tadi di warung Padang.
Ya, sama anak-anak yatim piatu.
Permisi, Mak.
Saya mau tanya, Mak.
Apa emak emang lagi punya hajat?
Ya, maksudnya saya nih punya kepengen.
Pengen si Rumana itu jadi mantu aye.
Rumana anaknya Haji Muhyiddin sama Hajah Maimunah yang tadi ke sini, Mak.
Iya, betul, betul.
Cocok kan ya kelihatannya ya si Robi nih sama si Rumane.
Tadinya nih dia ini udah pacaran nih.
Nah, sekarang Aye mau minta nih sama anak-anak yatim piatu di sini.

Rum, kamu kenapa kok jalannya pincang?
Abah, Rum kenapa, Bah?
Ini tadi ada motor jalan nyerempet dia.
Lagi jalan di pinggir jalan.
Tuh motor main nyerempet aja begitu.
Untung aja jatuhnya kagak kena trotoar.
Coba kalau nggak.
Udah gitu kabur lagi tuh, kagak bertanggung jawab lagi.
Ya udah Rum, kalau gitu sekarang juga kita periksa ke rumah sakit ya.
Enggak usah Bang Ramadi.
Tapi takutnya kalau dibiarin nanti malah bahaya, Rum.
Enggak, ini pakai obat merah juga nanti sembuh, nggak apa-apa kok.
Beneran nih kamu, Rum?
Betul tuh Rum, kalau luka di luar.
Tapi kalau luka di dalam.
Kan kagak kelihatan.
Kebetulan nih Nak Ramadi ada.
Ntar sekalian dah, Naramadi yang bayar.
Ya kan, Ramadi?
Emangnya Abah, Umi sama Rum dari mana sih?
Kalau mau ke mana mana kan bisa saya anterin.
Kagak ke mana-mana sih sebenarnya.
Ke panti asuhan.
Biasa deh, sebulan sekali.
Nah, biasa abahnya kalau udah kesono minta doa deh tuh.
Biar panjang umur, murah rezekinya.
Tapi kali ini ada doa spesial yang dimintanya.
Minta supaya Rumana tuh lebih deket sama Nak Ramadi.
Biar berjodoh gitu.
Ya nggak apa-apa lah Umi.
Mudah-mudahan doanya terkabul.
Pastinya terkabul dong.
Yang ngedoain kan banyak anak-anak yatim.
Amin, Abah.
Bah, Mi, Rum mau ke kamar dulu ya.
Tunggu dulu sebentar di sini.
Gak enak sama Rahmadi.
Mungkin Rumnya memang butuh istirahat.
Bukan, gak apa-apa.
Ya udah kalau gitu Rum ke kamar dulu ya.
Rum bisa sendiri kok, Umi.
Kalau tahu Abah sama Umi sering nyantunin anak yatim di rumah panti asuhan.
Oh, Ramadi mau ikutan?
Insya Allah, Umi.
Ya, bulan depannya ya sekalian sama kita.
Rutinitas tiap bulan.
Apaan, Bang? Sebulan sekali.
Aduh, yang enggak-enggak aja.
Panti asuhan emang ada diskon.
Sekali. Eh, diam lo.
Emang di panti asuhan sodako dapat diskon?
Maksudnya apa ya, Cing?
Lu asal tahu aja ya.
Apalagi ada bonusnya.
Kalau kagak, boro-boro mau nyumbang.
Udah diam lo.
Takut ketahuan belangnya sama Ramadi.
Ramadi, ya asal tau lagi nih ya.
Kalau kagak ada apa-apanya.
Sorry, gak bakal mau dia mah.
Dia bohong tuh Naramadi.
Gak usah didengerin.
Emang dia tuh kerjaannya fitnah saya terus.
Heran saya juga.
Iya, dia kagak pernah sedang.
Segala urusan yang kita akan lakukan.
Aye mah dukung aja.
Tapi dengan hati yang ikhlas.
Kagak ada syarat apa-apaan.
Emang pakai dukun, pakai saraf.
Ini mah apaan?
Kalau pengen dibilang.
Ini dosa aja yang dapet.